Sebuah helikopter jatuh di Morowali, Sulawesi Tengah.
Helikopter itu mengalami kecelakaan saat terbang dari satu area pertambangan ke area pertambangan lain di wilayah Morowali.
Industrial Park di Morowali, Sulawesi Tengah jatuh sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dalam keterangan tertulis Kabid Humas Polda Sulawesi Tengah AKBP Heri Murwono.
Kepada Detikcom, helikopter itu mengalami kerusakan berat.
Helikopter jatuh di pos 2 PT IMIP di Desa Fatufia, Kecamatan Bahodopi di Morowali.
Awak dan penumpang helikopter berjumlah 7 orang semua selamat.
Namun satu orang yang melintas tewas karena tertimpa baling-baling helikopter.
Dan saat ini kami sudah tersambung melalui jalur telepon dengan Kapolres Morowali.
Wahyudi. Selamat petang, Pak Dadan.
Halo, selamat petang Pak Dadan.
Pak Dadan bisa mendengar suara saya, Pak?
Ya, Pak Dadan, boleh dijelaskan bagaimana situasi terkininya, Pak?
Apakah evakuasi helikopter sudah berlangsung, sudah selesai?
Dan bagaimana kondisi korban semua, Pak?
Ya, kalau situasi saat ini.
Untuk helikopter masih berada.
Di TKP.
Ya Pak, silakan Pak, dilanjutkan Pak.
Ya, Pak Dadan, silakan.
Ya, untuk saat ini helikopter masih berada di TKP.
Kita masih status quo kan, kita sudah pasang polis lain.
Dan sudah kita amankan dari mobilitas masyarakat.
Jadi masyarakat kita himbau untuk tidak mendekat ke helikopter.
Oke, kondisi korban sendiri gimana Pak yang selamat?
Dibawa ke mana? Apakah mereka sedang mendapati perawatan medis hingga saat ini, Pak?
Oke, untuk korban sendiri perlu saya jelaskan bahwa korban untuk penumpang helikopter itu ada 6.
Jadi seluruhnya yang berada dalam pesawat itu 8.
Yang luka berat satu yaitu co-pilot.
Itu sudah kita rujuk ke Rumah Sakit Umum Daerah Bungku Tengah.
terus yang enam penumpang
Terus yang 6 penumpang.
Yang 6 penumpang.
Itu kita dan satu pilot itu kita lakukan ke poliklinik perusahaan karena luka ringan.
Katanya meninggal dunia tadi kita sudah evak juga bersama yang luka berat ke
Oke, luka beratnya ini kalau boleh lebih detailkan, lukanya seperti apa, Pak?
Dan kalau luka ringan sendiri memang tidak ada luka yang serius gitu Pak Dadan?
Ya, kalau luka berat itu luka patah tangan.
Bagaimana dengan kondisi korban yang meninggal, Pak?
Kalau kita ketahui kan ada satu korban yang kemudian terkena baling-baling helikopter kalau tidak salah, Pak.
Mungkin kondisinya tidak bisa dijelaskan, tapi yang bersangkutan meninggal di tempat.
Meninggal di tempat ya Pak ya?
Oke, apakah orang orang yang menjadi korban baik luka berat ataupun luka ringan itu semuanya orang yang bekerja di tambang itu, Pak?
Kalau yang meninggal itu memang karyawan PT IMIP.
Kalau yang meninggal itu karyawan PT IMIP yang kebetulan lewat pada saat kecelakaan pesawat.
Sedangkan penumpang itu 6 orang, satu.
Warga negara Indonesia dan 5 warga negara asing.
Oke, 5 warga negara asing ini memang orang-orang yang bekerja di tambang ya Pak?
Untuk investigasi sendiri, apakah kepolisian sudah melakukan investigasi sementara, Pak?
Sudah, sementara kita baru menginvestigasi orang-orang yang melihat kejadian.
Oke, jadi cerita kronologinya itu kalau boleh dijelaskan lagi, Pak.
Ini helikopter dari area mana mau ke area yang mana gitu, Pak?
Yang pasti bisa dijelaskan itu adalah helikopter dari helipad dari PT IMIP.
Rencananya akan menuju Kendari.
Terima kasih sekali lagi Pak Dadan.
Kami akan terus menantikan bagaimana update informasi dari sana.
Terima kasih sekali lagi AKBP Dadan Wahyudi, Kapolres Morowali atas informasi terkininya.